Putri, tunggu.
Putri, awas!
Kayaknya walaupun hujan badai juga mereka gak bakal berhenti bertarung.
Kecuali ada salah satu yang
Dulu lo itu sahabat gue, Ran.
Karena beda pendapat.
Akhirnya gue cabut dari Dead Flowers.
Kita harus tolongin dia.
Kalau kita balik lagi ke sana, kita semua ditangkap polisi.
Ayo. Lebih baik gue ketangkep polisi daripada gue jadi pengecut.
Gue pikir itu bakal jadi.
Masalah terakhir antara gue sama lo.
Tapi ternyata sekarang kita berdua punya masalah lagi.
Mendingan lo nyerah aja.
Gue gak akan nyerah buat dapetin Putri.
Dan gue gak akan berhenti sampai gue menangin pertandingan ini. Paham?
Hajar lo abis-abisan supaya lo gak bisa deket-deket lagi sama Putri.
Gue gak akan rela kalau lihat usus goreng jadi miliknya Rizky.
Gue gak akan pernah lepasin Putri buat lo, Pangeran.
Gue akan terus berjuang sampai titik darah penghabisan.
Kalau kalian denger, please jawab dong.
Ya udah kita cari terus. Kita ke sana kali ya.
Enggak.
Gue gak apa-apa.
Mending kita cari bantuan aja, Put.
Lagian medannya kayak gini.
Ya, tapi kita nggak punya waktu lagi, Cit.
Mendingan lo aja yang pulang deh.
Gue gak mau lo sampai sakit atau kenapa-napa karena ngikutin gue.
Gue sendiri aja.
Gue gak mau ninggalin lo, Put.
Gue gak mau terjadi apa-apa sama lo.
Jadi kalau lo mau cari mereka, kita berdua cari mereka sama-sama ya.
Makasih ya, Cit.
Kita akhirin pertandingannya.
Daripada tambah parah nantinya.
Lu berdua ngapain sih di sini?
Lo gak lihat?
Urusan gue sama dia belum kelar.
Gue pasti bisa lawan dia.
sekarang lo berdua keluar deh
Lo yakin ini tempatnya?
Dari tadi kita cariin mereka.
Tapi gak ada tanda-tandanya, Put.
At least kalau orang bertarung itu.
Harusnya ada ring.
Atau kita dengar suaranya dia.
Ya gue juga gak tahu.
Pikiran gue juga udah kalut banget.
Gue takut mereka kenapa-napa.
Yaudah kita cari lagi aja.
Lo denger ya, Ki?
Gue gak akan nyerah.
Sampai gue bisa dapetin Putri.
Suara batu bata.
Kan kita nggak tahu wilayah di sini bahaya atau enggak.
Kalau terjadi apa-apa sama lo kayak tadi gimana?
Ya abisnya gue gak tenang, Cil.
Kalau mereka sampai udah beneran berantem gimana?
Terus kita nggak sampai di sana tepat waktu.
Udah deh, gue juga tadi udah denger.
Dua.
kayaknya udah son

putri tunggu put
Saya nggak sengaja.
Kesenggol tangan saya sendiri.
Apa ada omongan saya yang salah tadi, Bu?
Cuma saya tiba-tiba aja kepikiran anak saya.
Memangnya anak Bu Nawang di mana sekarang?
Sekarang dia lagi kerja.
Anak Bu Nawang kuliah setahu saya.
Terus kerja di mana dia sekarang?
Anak saya tuh sekarang udah.
Udah gak kuliah lagi, Pak.
Kalau gitu dia kerja di mana sekarang?
Lebih baik saya telepon anak saya sekarang.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Saya nggak sengaja, Mas.
Saya bantuin ya.
Ini cuma luka kecil.
Saya ambil kotak obat di mobil ya.
Untuk nutupin luka Bu Nawang.
Gak usah, gak usah, Pak Alex.
Lukanya cuma kecil kok, Pak.
Saya permisi telepon anak saya dulu, Pak.
Sepertinya aku bisa manfaatin keadaan ini.
Mau istirahat dulu ya di sini.
Tapi kita gak punya waktu lagi, Citra.
Bantuin gue ya.
Bantu bapak gue.
Ke tempat pertarungan.
Rifki sama pangeran.
Tapi gue gak tega sama keadaan lo.
Tapi ini buat kebaikan semuanya, Cit.
Buat kebaikan Pangeran sama Rizky.
Gue gak bisa sendirian.
Gue papa lo ya. Makasih ya. Makasih. Bisa kan? Oke, satu, dua, tiga. Iya. Bisa.
Bisa.
oke satu dua tiga